Ya lo kasar sih, gimana mau nurut.
Kayak lu, keras.
Nurutnya sama papa doang.
Aldebaran Alfari. Aduh.
Jangan, jangan, kasihan dia.
Udahnya kalau mau dijewer jangan papa.
Nggak kuda kan dari tadi?
Barangnya udah siap semua.
Jadi sekarang kita langsung berangkat ya.
Yuk sarapan yuk.
Nah, udah.
Tuh, udah disiapin.
Maaf, Om.
Selamat pagi, Mbak Andin.
Pagi, Jess. Selamat pagi, Pap. Selamat pagi, Reina.
Lagi beli.
Jessica.
Boleh kan, Mbak? Boleh. Sik, Nah Jessy antar aku sekolah.
Senang nggak Tante mau temenin?
Ya mendingan di rumah aja temenin papa.
Aku cuma nganterin sampai depan kampusnya Mbak Andin aja kok.
Terus cuma sampai Rena cuma sampai depan sekolahnya aja.
Gak lama kok. Habis itu aku langsung balik kok ya.
Pulang ya, aku bosen banget di rumah, Pa.
Berarti boleh ya?
Ini bisa jadi kesempatan aku.
Hai, saatnya nyapu-nyapu.
Biar halaman bersih ya.
Biar kamu enak ya keliling-kelilingnya ya.
Ini buat sampah.
Suami balik lagi ke situ.
Snowy. Nah, ke situ.
Ke situ kan Kiki mau nyapu di sebelah sini. E A R U I S A I.
Sebelah situ Snowy.
Ini tadi siapa sih?
Kenceng kayak gini nih.
Nah, balik lagi ke situ ya.
Kiki kan takut kalau mau naliin lagi.
Kita kan berteman.
Nah, balik lagi.
Balik lagi ke situ.
Balik lagi ke situ.
Boleh lagi ke situ ya. Ya.
Gimana nanti kalau lepas kan?
Apalagi situ Snowy.
Sama Rena.
Gemoy kan? Kamu doain aja secepatnya.
Mas, Kenapa? Itu. Kenapa? Kuda poninya. Iya, kenapa? Kuda poninya Rena ngamuk, Mas. Kok bisa? Ya, Kiki nggak tahu. Orang tadi tiba-tiba ngamuk-ngamuk sendiri pas Kiki.
Sih Ki sampai ngamuk begitu Snowy-nya?
Kiki pas lagi enak-enak nyapu-nyapu terus dia ngamuk-ngamuk sendiri.
Jalan-jalan.
Siapa lagi yang ngiketnya nggak bener ya?
Sama papa doang nurutnya.
Ya lo kasar sih, gimana mau nurut.
Kayak lu, keras.
Nurutnya sama papa doang.
Aldebaran Alfari, aduh.
Jangan, jangan, kasihan dia.
Kudanya kalau mau dijewer jangan papa.
Nggak kuda kan dari tadi?
Jangan, jangan, jangan, kasihan dia.
Ini kuda namanya siapa lagi?
Coba tanya Andin deh.
Kenapa ya kok Mas Al telepon pagi-pagi?
Ini kudanya lepas, saya mau tenangin.
Seperti yang tadi telepon Al. Berarti Andin masih kontak terus dengan Aldebaran.
Snowy tenang ya.
snowy tenang ya
Yuk, jalan yuk.